Tim pendaki Universitas Airlangga Surabaya berhasil mengibarkan bendera merah putih di puncak Gunung Denali yang terletak di Pegunungan Alaska.
Dan gunung tertinggi di Amerika Utara itu mampu ditaklukkan walaupun harus melewati badai salju dan juga cuaca yang ekstrim di sana.

Akhirnya pada sampai camp, ketika sore hari itu jadi minus 20. Itu sih yang dibahayakan, yang sangat kita khawatirkan di Denali.
Gunung Denali atau dikenal dengan nama McKinley terletak di pegunungan Alaska, Amerika Utara.
Puncak ketinggian yang mencapai 6.190 meter di atas permukaan air laut.
Menurut tim IDEX, diperkirakan suhu di puncak gunung mencapai minus 55 derajat Celcius.
Cuaca ekstrim ini membuat Robi, salah satu tim IDEX, terkena frostbite atau radang dingin pada kedua jarinya.
Aku tahunya itu waktu summit, saya buka sarung tangan kan rasanya nggak enak, kok nggak ada rasa sama sekali.
Akhirnya saya lihat itu jari udah mulai putih dan udah mulai nggak terasa.
Dan untuk sampai saat ini kita masih penyembuhan dan nantinya akan dilakukan operasi.
Nggak tahu nanti tindakannya yang diambil dokter itu bagaimana.
Menurut mereka, kalau misalnya tulangnya masih bagus akan diimplan, diambilkan dari kulit dari perut.
Dan kalau memang tulangnya itu nggak bagus, akan diamputasi.
Meski resiko yang harus dihadapi tim IDEX cukup berat, semua itu terbayar dengan berkibarnya bendera merah putih di puncak Denali.
Target selanjutnya, mereka berencana menaklukkan Gunung Vinson Massif, Antartika, dan Everest Himalaya.